Setelah sejumlah film maupun serial Marvel mendapatkan nada negatif setelah Avengers Endgame.
Lalu apakah ketiadaan dari Chadwick Boseman atau King T'Challa ini akan berpengaruh pada sequel keduanya ini?
Kita akan bahas lebih dalam bersama movie reviewer dari BCU atau Breakdown Channel Universe, Rian Maulana.
Selamat malam, Mas Rian, apa kabar?
Selamat malam Mas Bram, baik sekali.
Baik, alhamdulillah dalam kondisi baik.
Sebelum saya menanyakan apakah ini kemudian menjadi sebuah penutup yang cantik begitu untuk fase keempat.
Apakah kemudian ketiadaan King T'Challa ini menjadi hal yang negatif atau menjadi sebenarnya tantangan untuk Wakanda Forever kali ini, Mas Rian?
Sebelumnya kalau menurut saya dan mungkin kebanyakan fans yang sudah menonton,
Ini tuh menjadi salah satu film atau film penutup dari Phase 4.
Yang cantik sekali setelah sebelumnya memang film-film yang sebelumnya itu banyak mendapatkan kritikan ya.
Dan setelah munculnya Black Panther Wakanda Forever ini,
Ini cukup membuat Phase 4 ini menjadi bagus gitu.
Seperti jadi menutup dengan indah lah kurang lebih.
Dan ketidakhadirannya Chadwick Boseman sebagai Black Panther di sini.
Justru tidak mengurangi indahnya film ini.
Menilai kalau film ini tuh menjadi love letter khususnya untuk si Chadwick Boseman sendiri.
Ya, menjadi sebuah ini ya, menjadi sebuah persembahan, menjadi sebuah tribute untuk Chadwick Boseman tentunya.
Nah, ini kalau kita lihat kemudian.
Paling tidak, saya takut sekali spoiler sebetulnya, tapi sangat gatal rasanya ingin membahas ini dengan Mas Rian.
Apakah kemudian ketika kita sudah melihat trailer, kita tahu Shuri akan menjadi salah satu dari penerus Black Panther.
Kita tahu ada Namor, ada Ironheart.
Apakah ini kemudian mengurangi elemen of surprise dari film Wakanda Forever ini, Mas Rian?
Oh, kalau menurut saya enggak.
Yang mereka tampilkan di trailer, bahkan sudah banyak teori yang menebak kalau Shuri bakal jadi the next Black Panther.
Justru tidak mengurangi sama sekali element of surprise dari filmnya.
Karena ada banyak sekali hal yang mengejutkan di filmnya yang tidak dimunculkan di trailer, bahkan tidak ada yang mengira.
Seperti tampilan dari Talokan sendiri gitu, sebuah negara bawah air yang justru berbeda dengan.
Adaptasi yang ada di komik. Kalau adaptasi di komik kan agak mirip-mirip dengan yang ada di franchise lawannya gitu ya, Atlantis.
Sedangkan di sini mereka bikin konsep baru mengambil budaya dari Mesoamerika dan itu benar-benar sesuatu yang fresh banget.
Dan ini menjadi satu daya tarik atau element of surprise sendiri untuk filmnya.
Iya, tentu masih banyak hal yang ternyata menarik untuk kemudian kita saksikan dan tidak ada di trailer begitu. Saya tidak ingin
Coba menyebutkan. Tapi kemudian ini juga menarik. Kemudian.
Salah satu hal positif yang disebutkan para fans adalah paling tidak kita membandingkan CGI dengan misalkan Black Panther pertama.
Begitu bagaimana last fight-nya di Wakanda, sorry, di Black Panther pertama cukup banyak kritik.
Nah, apakah kemudian CGI hanya menjadi poin utama dari keunggulan penutup yang cantik ini atau kemudian dari segi premis ceritanya?
Karena kalau kita lihat ini kan ciri khas dari MCU fase keempat ya, tidak ada karakter yang hitam maupun putih.
Tapi karakter dibuat abu-abu, baik punya kejahatan, yang jahat punya kebaikan. Seperti apa Anda melihat?
Kalau saya melihat sih memang premis ceritanya menjadi salah satu yang menarik banget untuk diceritakan seperti itu.
Semua yang ada di phase 4 memang karakternya dibikin abu-abu, itu menjadi salah satu yang berbeda dibanding phase-phase sebelumnya.
Kalau masalah CGI, kalau menurut banyak reviewer dan mungkin menurut saya, untuk Black Panther Wakanda Forever ini sudah cukup bagus sebenarnya.
Walaupun banyak yang menilai kalau di compare dengan adegan-adegan atau film-film lain yang melibatkan atau mengambil shot area bawah laut seperti itu.
Memang tidak sebagus film-film yang sudah ada, tapi yang di sini yang disajikan di Black Panther Wakanda Forever ini.
Lebih memperlihatkan detail-detail yang mungkin berbeda dengan yang diperlihatkan di film-film sejenis yang memperlihatkan.
jadi menurut saya untuk bagian cgi nya ini masih cukup bagus sebenarnya untuk dinikmati jadi kalau kita lihat dari bagian dari film film ini ini masih cukup bagus sebenarnya untuk dinikmati
Dan apalagi untuk premisnya yang menjadi salah satu daya tarik yang paling kuat adalah itu tadi karakter yang abu-abu yang membuat kita mau memihak yang mana pun sah-sah aja sebenarnya.
Oke, paling tidak kita mengetahui ada dua karakter baru, yaitu Namor dan juga Ironheart begitu.
Tapi ada juga yang kemudian banyak netizen, banyak fans MCU yang mengkritik bahwa tidak ada eksplorasi background yang jelas.
Tidak ada building pondasi cerita yang jelas untuk kedua karakter.

untuk kedua karakter

Kalau yang saya lihat di film ini menjadi background cerita untuk dua karakter ini.
Bahkan ya mungkin kalau sedikit tease aja ada karakter lain yang juga bakal dimunculkan di film ini.
Jadi kalau mungkin mau lebih in touch lagi harus nonton filmnya.
Dan kalau
Mau melihat lebih detail lagi, kita bakal tahu di sini background dari kedua karakter ini.
Yang saya sebutkan adalah Namor dan juga si Shuri ini.
Jadi ke depannya dari film ini sudah terlihat bagaimana mereka akan terlibat lebih dalam lagi di petualangan-petualangan mungkin bersama Avengers atau bersama yang lainnya di phase berikutnya.
Oke, oke. Ini Anda sepertinya sangat ini ya, cukup rapat gitu menutup.
Juga tidak ingin spoiler pastinya. Oke.
Ya, karena akan mengurangi rasa excitement kalau kita udah.
Spoiler yang besar-besar gitu ya pas kita menonton filmnya.
Ya, udah ketahuan.
Tapi ketika kalau kita nonton benar-benar tanpa pengetahuan, zero spoiler.
Itu akan menjadi experience yang benar-benar enak banget untuk kita bawa gitu ketika keluar dari bioskop setelah nonton filmnya.
Oke, saya kembali ke soal tadi di awal.
Kita sempat membahas bahwa ini adalah sebuah penutupan yang cantik begitu bagi fase 4.
Apakah kemudian ini akan menjadi titik terang, menjadi hal masa depan yang cerah begitu?
apalagi kita tahu endman quantum ini akan menjadi perubahan
apalagi kita tahu endman quantum ini akan menjadi perubahan
apalagi kita tahu endman quantum ini akan menjadi perubahan
phantom mania akan menjadi pembuka fase lima kemudian di sisi lain universe universe lain sedang berkembang dan juga mendapatkan perhatian publik
Anda melihatnya MCU akan masih menjadi favorit begitu?
Kalau menurut saya memang kemenangan mereka di tiga fase sebelumnya ini bikin membuat MCU ini berada di atas angin ya.
Jadi di situlah mereka berangkat untuk memulai phase 4 ini dengan banyak eksperimen.
Kita lihat ada beberapa berbagai series dan film yang mereka benar-benar nggak banyak memikirkan rating atau apa gitu ya.
Mereka benar-benar eksperimen dengan karakter, dengan cerita, dengan apa pun yang mereka sajikan.
Dan setelah itu mereka tahu kalau mereka tidak melulu harus bereksperimen.
Mereka harus konsisten dengan apa yang diinginkan fansnya.
Makanya di Phase 5 yang saya lihat dengan trailer yang sudah dimunculkan Ant-Man and the Wasp: Quantumania.
Dan sudah dimunculkan big villain-nya ya.
Kayaknya mereka udah mau bener-bener ngegas nih setelah ini.
Setelah melakukan banyak eksperimen.
Dan setelah itu di phase berikutnya, ini mereka udah siap lagi bersaing kalau menurut saya ya.
Karena ya kalau kita lihat studio-studio yang lain memang udah siap banget untuk melawan.
Dan kali ini kayaknya dengan banyaknya kritik dari fans, ini sudah waktunya ya untuk Marvel Cinematic Universe untuk bangkit lagi.
Mengembalikan kejayaan mereka di 3 phase sebelumnya.
Terakhir ada pertanyaan ini yang cukup mengganjal buat saya.
Apakah kemudian semacam tren regenerasi rasanya setiap main hero dari kemudian fase 1 sampai 3 ini punya penerusnya?
Apakah itu masih akan cukup laku dan masih cukup diikuti oleh para fans MCU paling nggak di Indonesia begitu, Mas Rian?
Kalau menurut saya memang ada yang suka, ada yang enggak untuk regenerasi.
Tapi yang pasti di luar regenerasi ada banyak lagi karakter yang sebenarnya.

Yang sebenarnya mereka punya bank banyak banget karakter yang ada di komik.
Dan ke depan pasti masih akan diperkenalkan lebih banyak lagi.
Dan nantinya akan dikumpulkan lagi dan seperti Avengers level gitu ya.
Akan dikumpulkan dan yang akan bikin orang-orang yang mungkin baru mengenal sedikit.
Setelah makin ngikutin jadi semakin suka, jadi semakin cinta sama karakternya nantinya.
Tapi ke depannya sih yang pasti selain karakter-karakter baru yang kecil.
mereka akan memperkenalkan
Mereka akan memperkenalkan karakter-karakter besar yang mungkin sedang disimpan.
Yang sekarang tuh banyak sekali ditunggu sama fans gitu.
Jadi akan ada gongnya seperti itu nantinya.
Bakal memperkenalkan seperti X-Men atau karakter-karakter lainnya.
Oke, apalagi kemudian Namor sudah diperkenalkan sebagai salah satu mutant.
Ini rasanya fans sudah menunggu apa jangan-jangan mutant berikutnya adalah X-Men begitu yang diperkenalkan.
Oke, terakhir tolong dijawab cepat.
Jika bisa kita urutkan begitu.
Dari yang terbaik nomor satu.
Anda menempatkan Wakanda Forever di nomor keberapa?
oh untuk phase empat
4. Phase 4 saya bisa bilang Wakanda Forever ini ada di nomor.
Oke, artinya cukup baik gitu menutup fase keempat.
Tentu ini menjadi salah satu fan service juga untuk semua kritikan dan tuntutan dari kemudian fans yang ada di Indonesia.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Rian Maulana dari BCU Channel telah berbagi bersama kami.
Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam, salam sehat.